Kereta Api Indonesia terus melakukan inovasi dalam pengembangan sektor layanan kepada penumpang kereta.
Gerbong kereta api Gaya Baru Malam Selatan pun disulap menjadi kereta eksekutif.
Fasilitas yang berubah meliputi jumlah tempat duduk.
Dari 106 kursi menjadi 80 kursi per gerbong.
Formasi tempat duduk yang sebelumnya 2-3 menjadi 2-2.
Dan AC berbentuk split menjadi AC package.
Selain itu, perubahan fasilitas layanan dilakukan pada rak bagasi.
Interior toilet, dan yang paling menarik.
Dinding kereta menggunakan bahan aluminium composite panel.
Yang lebih mudah dibersihkan serta mengkilat.
Direktur Utama PT KAI Edi Sukmoro mengatakan,
Peningkatan layanan melalui pengembangan fasilitas dilakukan.
Demi memberikan yang terbaik bagi pengguna kereta api.
Yang saya berikan apresiasi kepada Balai Asa Gubeng.
Karena dengan kreativitasnya.
Anak-anak Balai Asa Gubeng ini.
Mereka bisa menyulap kereta K3 ekonomi.
Lalu di retrofit, diperbaiki.
Sehingga rasanya dan saya melihat kualitasnya seperti eksekutif.
Termasuk jumlah tempat duduk juga yang tadinya 100 lebih.
Sehingga nanti ini akan menyenangkan atau membuat senang pada para penumpang.
Yang akan menggunakan kereta ini.
Dengan peningkatan layanan fasilitas itu,
Diharapkan kereta api bisa menjadi angkutan andalan yang nyaman dan aman.
Bagi masyarakat untuk menunjang mobilisasi.
Muhammad Yanur Komarudin, Surabaya, Jawa Timur.